Kalah di pemilu 2024, Ganjar Pranowo memutuskan untuk oposisi.
Ganjar menegaskan tidak akan bergabung dengan pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Yang akan resmi dilantik pada Oktober 2024 mendatang.
Lalu apa sebenarnya makna dibalik penolakan Ganjar itu?
Dan apakah ini akan berefek besar sebagai penyeimbang di pemerintahan Prabowo Gibran?
Kita akan bahas soal ini bersama sejumlah narasumber.
Ada politisi PDI Perjuangan Andreas Hugo Parera, lalu juru bicara Prabowo Subianto Dahnil Anzar Simanjuntak.
Dan analis politik dari Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Siti Zuhro.
Selamat pagi Bapak-bapak dan Ibu.
Ya, saya ke Bang Andreas dulu nih.
Bung Andreas, Mas Ganjar nolak gabung dengan pemerintahan Prabowo Gibran.
Tapi apakah ini juga mencerminkan sikap PDI Perjuangan?
Ya, sikap PDI Perjuangan itu belum diputuskan.
Dan mungkin nanti baru pada saat rapat kerja nasional atau pada momen momen berikutnya.
Dalam arti bahwa ya keputusan keputusan seperti ini di PDI Perjuangan biasanya diambil di dalam suatu rapat kerja secara nasional.
Dulu saya ingat tahun.
Artinya ketika itu PDI Perjuangan juga memutuskan untuk berada di luar pemerintahan itu pada saat kongres.
Jadi sebenarnya ini hal yang apa ya, secara formal itu belum ada keputusan soal itu.
Tapi apa yang disampaikan oleh Mas Ganjar sebagai calon presiden.
Beliau tentu punya tanggung jawab moral sebagai calon presiden yang terlibat langsung di dalam proses pemilihan presiden kemarin gitu.
Dan kita tahu bagaimana proses pemilihan presiden kemarin dengan berbagai peristiwa dan catatan-catatan.
Yang juga terakhir kita lihat bahwa bagaimana catatan itu ada di dalam melalui keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ada tiga hakim konstitusi yang membuat.
Catatan di dalam apa yang menjadi dissenting opinion.
Saya kira ini juga perlu dihormati.
Sehingga kalau keputusan Mas Ganjar dia untuk tidak bergabung di dalam kabinet ke depan.
Menurut saya itu suatu keputusan yang ya baik dan seharusnya dilakukan oleh seorang calon presiden.
Hal yang sama juga kalau kita lihat secara implisit apa yang disampaikan oleh Pak Anies Baswedan.
Itu pun kurang lebih mempunyai makna.
Yang sama berkaitan dengan sikap mereka di dalam pemerintah untuk pemerintahan ke depan.
Tapi apakah Mas Ganjar memutuskan untuk beroposisi begitu ya?
Artinya ini kan tidak berada di dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Apakah ini juga sudah dikomunikasikan dengan partai, terutama Ibu Mega?
Saya nggak tahu apakah itu sudah dikomunikasikan atau belum.
Tapi di PDI Perjuangan itu kan.
Ya, suatu ya wacana atau diskursus sebelum menjadi keputusan, ya kader bisa menyampaikan pandangan pandangannya gitu.
Tapi kalau setelah diputuskan ya itu merupakan sikap bersama partai.
Dan itu adalah perintah untuk dilaksanakan.
Tapi kalau belum diputuskan ya itu.
Saya pun kalau ditanya saya bisa memberikan pandangan soal itu.
Sepertinya, ya Bung Andreas masih bisa dengar suara saya?
Artinya sepertinya juga Bung Andreas tadi mengatakan belum tahu.
Tapi sepertinya ya partai memaklumi sikap dari Mas Ganjar ini sebagai calon presiden yang kemudian mengambil sikap untuk berada di luar pemerintahan selama 5 tahun ke depan.
Saya ke Bung Daniel dulu kalau gitu.
Bung Daniel, apa yang Anda lihat dari sikap Mas Ganjar ini untuk menyatakan diri tidak berada dalam pemerintahan Prabowo Gibran?
Artinya ada di pihak yang oposan begitu.
Ada respons dari Pak Prabowo sejauh ini soal sikapnya Mas Ganjar ini?
Pertama ya seperti disampaikan oleh Pak Prabowo kemarin ya setelah acara Partai Amanat Nasional.
Pak Prabowo tentu menghormati semua pihak yang.
Memutuskan untuk berada di luar pemerintahan.
Dan itu adalah sikap yang baik dan salah satu cara membantu pemerintah Pak Prabowo dan Mas Gibran ke depan.
Karena Pak Prabowo dan Mas Gibran tentu membutuhkan mereka mereka yang menjadi dan memfungsikan dirinya sebagai watchdog.
Artinya kelompok penekan pressure group dalam demokrasi.
Itu sangat dibutuhkan dan bagi Pak Prabowo itu adalah salah satu jalan untuk berkontribusi untuk kemajuan Indonesia.
Karena pemerintahan yang efektif tentu membutuhkan pressure group yang baik.
Dan kita sangat, Pak Prabowo sangat menghormati sikap Mas Ganjar.
Namun tentu Pak Prabowo tetap berharap beberapa pihak, beberapa kelompok.
Pemerintahan beliau agar nanti menjadi pemerintahan yang efektif khususnya di parlemen.
Nah, di kabinet tentu Pak Prabowo seperti sejak awal disampaikan berkomitmen untuk mengajak putra putri terbaik.
Yang memiliki integritas yang tinggi, kemudian kompetensi mumpuni untuk bersama sama membantu beliau.
Yang memutuskan untuk berada di luar pemerintahan itu baik.
Dan tentu kita akan bekerja sama.
Dan ini maknanya juga bekerja sama.
Jadi jangan kemudian selalu ditafsirkan bekerja sama ketika kemudian Pak Prabowo mengajak untuk duduk bersama.
Silaturahim itu selalu bermakna untuk bersama sama di dalam kabinet.
Itu juga bisa dalam pemaknaan melakukan mutual understanding.
Atau kesepahaman bersama yang saling menguntungkan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Ini sebenarnya udah dijelaskan sama Bung Daniel barusan.
Padahal pertanyaan selanjutnya adalah saya ingin menanyakan sebenarnya.
Kalau memang Pak Prabowo menganggap oposisi itu adalah sesuatu yang berharga.
Sesuatu yang penting untuk menjadi penyeimbang pemerintah.
Tapi sepertinya agak kontradiksi dengan sikap ataupun langkah Pak Prabowo yang belakangan ini.
Begitu gencar merangkul semua pihak yang berseberangan.
Termasuk juga berkunjung ke Nasdem dan PKB.
Tapi pertanyaannya saya ubah.
Seberapa penting sebenarnya lawan politik ini bisa menjadi tetap pengkritik pemerintah?
Selama jalannya pemerintahan 5 tahun ke depan.
Dalam konteks safari, kemudian silaturahim Pak Prabowo ke partai politik.
Ke tokoh itu tidak selalu harus dimaknai merangkul kemudian bersama di dalam kabinet.
Tapi bersama di dalam kabinet itu belum tentu.
Artinya yang ingin dibangun oleh Pak Prabowo tadi saya sebutkan adalah istilahnya mutual understanding.
Nah, artinya ada hal-hal yang prinsipil bisa kita lakukan bersama.
Kita harus bersepakat bersama.
Dalam hal hal yang tidak prinsipil kita bisa berbeda.
Kalau dalam bahasa agama ada yang usludiyah, ada yang furu'iyah, kira-kira begitu.
Ada yang cabang-cabang yang kita bisa berbeda.
Ada yang dasar-dasar yang tidak boleh berbeda.
Kemudian kedua, terkait dengan apa yang Anda sampaikan tadi.
Ya, Pak Prabowo pada prinsipnya tadi.
Kalaupun harus mengajak misalnya beberapa pihak di.
Tentu Pak Prabowo punya berbagai syarat.
Tidak, apa namanya, tidak membuka pintu begitu saja.
Tapi kemudian syarat syarat tadi adalah yang punya integritas.
Selain itu tentu bersepakat dengan visi dan jalan pembangunan yang sudah dirancang oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Oke, artinya kalau boleh saya simpulkan.
Dengan Pak Surya Paloh dari Nasdem.
Lalu juga dengan Muhaymin Iskandar dari PKB.
Which is itu pengusung kompetitor lah.
Belum bisa kami simpulkan juga bahwa itu akan berada dalam epicentrum kekuasaan.
Nasdem, Pak Surya Paloh belum menyatakan bahwasannya mereka ingin di dalam pemerintahan.
Tapi mereka mendukung sepenuhnya pemerintahan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Nah, kalau kemudian nanti ingin di dalam pemerintahan pun demikian dengan PKB ya.
Tentu Pak Prabowo sangat welcoming begitu.
Membuka diri untuk teman teman partai yang tadinya di luar koalisi kita untuk bergabung.
Tapi terus terang Pak Prabowo tentu dalam posisi sejak awal merangkul semua pihak untuk bekerja sama.
Dan Pak Prabowo senang tentu apabila bersama sama di dalam pemerintahan.
Misalnya dengan PDIP, dengan nasdem, dengan PKB, dan lainnya.
Tapi kalau kemudian memutuskan untuk di luar pemerintahan.
Misalnya kalau parlemen, maaf kalau partai menjadi oposisi.
Dan itu juga bentuk kerjasama yang apik dan baik.
Saya ke Mbak Siti Zuhro.
Mbak Wiwi, kalau lihat sikap Ganjar menolak gabung dengan Prabowo Gibran menjadi oposisi.
Padahal partainya sendiri belum memutuskan akan berada di mana gitu dalam pemerintahan 5 tahun ke depan.
Apa analisis Anda yang Anda baca soal sikap Ganjar ini, Mbak Wi?
Ya, saya mencoba memahaminya ini dalam konteks rentetan panjang ke belakang dan ke depan.
Jadi pasca pilpres kemarin.
Memberikan satu pembelajaran, satu pelajaran yang sangat berharga untuk Indonesia.
Khususnya tentang kompetisi kontestasi.
Bagaimana elit-elit ini berkompetisi, berkontestasi.
Sampai menghasilkan pemilu yang tentunya berakhir ada di Mahkamah Konstitusi.
Lalu diputuskan oleh KPU RI.
Maka dalam rentetan itu pula.
Perlu ya dikaitkan dengan bagaimana perspektif ke depan.
Nah, dalam perspektif ke depan saya melihat.
Memang semua partai politik dan politisinya.
Seyogianya memang siap gitu.
Ada di kekuasaan dan siap ada di luar kekuasaan.
Tadi apa yang dijelaskan oleh Bang Andreas sama Mas Dahnil.
Itu sangat jelas gitu ya.
Bahwa sebetulnya nggak ada yang aneh gitu ya.
Kompetisi kontestasi ini harus diakhiri dengan menghargai yang menang gitu.
Untuk sementara dengan visi misi programnya.
Itu letakkan dengan secara konsisten gitu ya.
Berkomitmen tinggi untuk tetap bekerja untuk NKRI.
Jadi yang menang bekerja untuk NKRI.
Yang kalah juga bekerja untuk NKRI semua sebetulnya.
Oke. Sehingga ketika bahasa Prabowo tadi itu mengatakan akan merangkul semuanya.
Jangan didefinisikan sempit. Jangan didefinisikan sempit, diterjemahkan secara sangat terbatas.
Itu artinya ya silakan masing-masing itu nanti bisa dengan spendingnya tadi itu.
Membangun Indonesia dengan kapasitas masing-masing.
Nah, kalau mau guyup ayo, tapi harus tadi itu Mas Dhanil mengatakan.
bersetuju dengan semua visi misi program berlanjut tadi atau kelanjutan yang diusung oleh Pak Prabowo.
Padahal dalam kompetisi kontestasi yang namanya nomor 01 dan 03 itu beda.
Maka seyogianya dalam konteks demokrasi partai-partai yang tidak sedang menang ini.
Harusnya melakukan check and balances.
Jadi itu nanti kita akan menyaksikan betapa pemerintah kuat, ya, eksekutif kuat.
Legislatif kuat. Lah di situ nanti akan saling empowering.
Maka semua kebijakan dari pemerintah itu tidak nyelonong begitu saja.
Karena apa? Karena eksekutif heavy di DPR kan gitu.
Nah, itu yang kita harapkan sehingga nanti kebijakan-kebijakan Pak Prabowo ini ke depan.
Yang akan katakan melakukan pembangunan secara akseleratif ya untuk bidang ekonomi.
Itu betul-betul dikawal oleh DPR yang kuat.
Oke, sehingga masukan-masukan untuk kebijakan, untuk perundang-undangan.
Itu baru nyambung dengan visi besar kita untuk 2045.
Cuman setelah pemilu, koalisi kocar kacir, gerombol semua ke kekuasaan.
Apa maksud tujuannya nggak jelas kalau menurut saya.
Nah, ini yang harus mungkin mulai diluruskan oleh Pak Prabowo.
Ya, sebagai pemimpin terpilih itu.
Oke, kalau saya lihat dari pernyataannya Bung Andreas, Bung Dahnil, juga Mbak Wiwi ini.
Kalau oke lah, Ganjar saat ini, Mas Ganjar ini menyatakan sikap untuk oposisi.
Meskipun partainya juga belum menyatakan untuk berseberangan dengan pemerintah begitu ya.
Untuk mengawal pemerintahan 5 tahun ke depan.
Tapi apakah ini bisa diartikan bahwa sebenarnya sikap Ganjar ini masih dinamis ke depannya?
Ganjar bisa saja bekerja sama dalam hal-hal tertentu dengan pemerintah.
Dan ke depannya kalau memang tidak cocok juga tidak bisa juga kita katakan akan bekerja sama.
Ini tergantung kondisinya begitu.
Apa seperti itu kondisinya, Mbak Wi, sejauh ini?
Jadi tentu saya mengacu pada statementnya Mas Ganjar.
Bukan politisi kemarin sore gitu ya.
Sudah lama di PDI Perjuangan.
Bukan kader karbitan kan gitu ya.
Dia menghayati betul bagaimana ke depan.
Nah, tentu yang dikatakan oleh Mas Ganjar akan siap ada di luar kekuasaan itu bisa diterjemahkan.
Saya ingin menerjemahkan bahwa ini adalah komitmen.
Dan sekaligus bagaimana memberikan literasi gitu ya politik kepada publik luas.
Bahwa memang etika moral politik harus dijunjung tinggi.
Maka ke depan saya melihat memang Mas Ganjar bukan ketua umum partai.
Tapi tidak mungkin seorang calon presiden yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Yang dipercaya dan kader seperti ini harus tegak lurus.
Ini adalah salah satu ekspresi sebetulnya dari kader utama PDI Perjuangan untuk mengatakan akan di luar.
Dan ini tidak tertutup kemungkinan.
Ada, menurut saya ya ini kita terjemahkan sebagai apa ya, pra gitu ya.
Standing position dari PDI Perjuangan.
Yang akan nanti diklimakskan dalam hasil raker ya.
Akhir bulan ini yang tidak tertutup kemungkinan.
Memang dalam posisi yang akan menentukan memang lebih baik gitu.
Lebih tepat, lebih proper ada di luar kekuasaan itu.
Dan saya tertarik juga dengan pernyataan Mbak Wi tadi soal civil society.
Bagaimana mungkin nanti peran Mas Ganjar ini di 5 tahun ke depan mungkin akan mewakili civil society.
Meskipun nanti sikap PDI Perjuangan seperti apa kita tidak tahu nanti ke depannya.
Tapi akan mengikuti arus keinginan dari civil society.
Ya, ada kesadaran dari sejumlah elit politik ya.
Ini termasuk Mas Dahnil maupun Bang Andreas.
Tentu gitu ya, memahami konteks ya.
Saat ini pemilih yang mendominasi itu adalah orang-orang milenial.
Tentu orang-orang milenial ini bangga dengan sosok-sosok ya elit politik yang mampu menjaga political commitment-nya.
Dan merawat itu dengan sangat baik.
Dan di Indonesia kita butuhkan civil society yang kokoh gitu.
Ketika nanti itu kita perlukan.
Ketika DPR-nya layu kan gitu ya.
Saya khawatir banget ini kalau sampai di DPR koalisi, bukan koalisi ya.
Semacam partai-partai yang ada di luar kekuasaan itu cuma PDI Perjuangan saja.
Ini menurut saya ini musibah lagi.
Karena yang lalu itu dengan sangat minim.
Yang ada di luar kekuasaan itu.
Peraturan atau kebijakan-kebijakan itu yang tidak menguntungkan rakyat luas.
Dan bahkan bisa mengancam NKRI kita itu lolos begitu saja.
Saya tentu apresiasi Prabowo adalah calon pemimpin yang nanti akan menjadi presiden ya.
Maka tentunya gitu ya, meskipun militer.
Bukan berarti akan membungkam civil society seperti itu. Oke.
Justru ingin akan adanya penguatan civil society sebagai counterpart di situ.
Tapi kalau dibilang tadi jangan sampai begitu ya.
Nanti melempem gitu oposisi yang ada di parlemen.
Tapi saya yakin kalau banteng biasanya kalau di luar kandang itu galak, Mbak Wi.
Ya, PDI Perjuangan ini kan.
Apa DNA-nya itu DNA perjuangan.
Dan berada di luar parlemen.
Berada di luar pemerintahan.
Itu ya sudah terlatih, terbiasa gitu.
Dan untuk itu memang buat PDI Perjuangan tidak ada masalah gitu.
Dan ini adalah konsekuensi dari proses pemilihan umum.
Pemilihan presiden yang berlangsung kemarin.
Ya, artinya dari pemilihan legislatif toh PDI Perjuangan.
Ada partai yang memperoleh suara dan kursi terbanyak di DPR gitu.
Jadi peran peran politik ini tetap bisa dimainkan secara efektif.
Ya, baik di dalam maupun di luar gitu.
Nah, tapi apa yang kembali pada apa yang disampaikan oleh Mas Ganjar tadi.
Saya sependapat betul bahwa.
Memang ini sikap pribadi Mas Ganjar sebagai seorang kader.
Yang pernah menjadi capres.
Dan itu adalah tanggung jawab moral beliau.
Terhadap proses yang terjadi.
Dan terhadap orang yang memberikan dukungan terhadap dirinya.
Dan semua visi misi yang pernah dia kemukakan gitu.
Untuk menunjukkan kepada publik.
Terhadap apa yang pernah dia ungkapkan.
Bahwa di dalam proses pemerintahan ke depan.
Dia juga mengatakan bahwa dia menghormati.
Tapi keputusan Mahkamah Konstitusi itu kan kita lihat juga dengan catatan.
Ya itu ya sudah selesai gitu.
Tetapi juga ada hal hal politis.
Ya, artinya di sini kalau saya mau katakan bahwa ini adalah.
Kalau misalnya Mas Ganjar mengatakan.
Saya ingin bergabung di dalam kabinet yang akan datang.
Ini akan menghapus semua persoalan yang sudah terjadi sebelumnya.
Saya tidak katakan bahwa kita harus mengingat ingat terus.
Tapi catatan catatan penting ini harus menjadi perbaikan untuk kita ke depan.
Dan representasi itu dilakukan oleh Pak Ganjar.
Dan apa ya sudah seharusnya dan sewajarnya Mas Ganjar melakukan itu.
Kalau tadi Bang Andreas mengatakan.
Sebenarnya sama saja posisinya begitu.
Tapi kalau menyimak pernyataan Anda ini.
Sepertinya ya masih ada kans gitu ya.
Bisa bekerja sama dengan pemerintah 5 tahun ke depan?
Ini di luar ini kan terlalu sederhana mengartikan.
Wah, kalau ini terus kemudian kita tidak bisa bekerja sama.
Selama pemerintahan Pak SBY kemarin juga.
Tidak semua hal kita tolak gitu.
Ya itu, dan itu biasa gitu.
Bahkan yang di dalam parlemen.
Yang di dalam kabinet pada waktu itu pun.
Juga berbeda pandangan dengan pemerintahan Pak SB.
Itu terjadi ketika PDI Perjuangan mempunyai sikap yang berbeda. Oke.
Jadi hal hal seperti ini buat PDI Perjuangan.
Karena pembicaraan ini kan akhir-akhirnya.
Bicara soal saya dapat berapa kursi kabinet.
Seringkali politik kita itu terlalu pragmatis.
Banyak yang mengasumsikan demikian.
Jadi soal dukungan dan ini.
Ini akhirnya Pak Prabowo yang harus menilai itu.
Sebagai pemegang hak prerogatif.
Tentu punya kemampuan untuk menilai.
Menyaring semua hal hal yang berkaitan dengan ke depan bagaimana pemerintahan ini berjalan.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa pertemuan dengan Pak Surya Paloh,
Dan juga bahkan sempat bertemu ya di KPU dengan Anies Baswedan.
Antara Pak Prabowo dan Mas Anies Baswedan.
Sebagai orang yang saling berkompetisi di Pilpres.
Bahwa Pak Prabowo ini bisa berkomunikasi dengan Ganjar Pranowo.
Yang sekarang sudah menyatakan diri katanya untuk oposisi.
Bahkan lebih jauh lagi mungkin dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan yang mengusung Mas Ganjar di Pilpres.
Apakah sejauh ini komunikasi
Masih ada upaya dari Pak Prabowo untuk membangun komunikasi dengan Mas Ganjar?
Meskipun dalam konteks dia bukan oposisi koalisi.
Pasca pilpres untuk rekonsiliasi begitu ya.
Dan juga terlebih ke Ibu Megawati Soekarno Putri.
Saya akan tanyakan ini ke Anda nanti setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi.
Sebelum jeda tadi saya sempat menanyakan.
Sebagai juru bicara dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Bahwa tadi kan sempat berbincang juga kita.
Bahwa pertemuan antara Pak Prabowo dengan Pak Surya Paloh.
Lalu juga sempat bertemu dengan Mas Anies Baswedan.
Meskipun sebentar, tapi itu sangat maknanya sangat dalam.
Tapi publik belum melihat pertemuan antara Pak Prabowo dengan Ganjar Pranowo.
Yang saat ini sudah menyatakan diri untuk berada di luar pemerintahan.
Terlebih kepada Ibu Megawati Soekarno Putri juga.
Sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan yang mengusung Mas Ganjar.
Upaya untuk bertemu dengan Bu Megawati dan juga Pak Ganjar sejauh ini masih
Atau masih sempat dibicarakan oleh Pak Prabowo?
Lalu menunjukkan sikap rendah hati beliau.
Yang selalu ingin bersilaturahim dengan semua pihak.
Termasuk dengan Ibu Megawati, dengan Mas Ganjar dan sebagainya.
Jadi upaya untuk menjaga silaturahim itu sampai dengan detik ini.
Karena kita ingin bicara banyak.
Selain tentu beliau sebagai ketua umum PDI Perjuangan.
Kemudian kedua beliau sebagai presiden Indonesia ke-5.
Dan itu penting karena Pak Prabowo membutuhkan saran, masukan, nasihat dari Ibu Megawati.
Kemudian kedua mas yang perlu dicatat adalah.
Pak, dalam konteks apakah di dalam atau di luar pemerintahan.
Yang selalu disampaikan Pak Prabowo.
Tapi kemudian membolongi perahu itu.
Bahkan kami terus terang Pak Prabowo berulang kali menyatakan.
Sangat menghormati kalau kemudian ada di luar pemerintahan.
Jadi pressure group konsisten dengan itu.
Dibandingkan kemudian di dalam pemerintahan.
Tapi kemudian membolongi perahu.
Dalam bahasa sederhananya sebenarnya begini.
Nah, itu sama dengan analoginya.
Kalau ada di luar pemerintahan.
Nah, kalau di dalam pemerintahan.
Kalau Anda ada yang tidak bersetuju.
Kalau saya tidak bersetuju dengan pemerintahan Pak Jokowi hari ini.
Maka saya sangat keras mengkritisi Pak Jokowi dan sebagainya.
Dan itu yang ingin dijaga oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo ketika masuk di dalam pemerintahan.
Beliau total jadi prajuritnya Pak Jokowi.
Tapi kemudian ketika di luar pemerintahan.
Pak Prabowo total sebagai pressure person.
Jadi jangan kemudian misalnya dalam pemerintahan.
Tapi kemudian nanti untuk cari simpati rakyat.
Kemudian ya apa namanya.
Di luar kritik macam macam dan sebagainya.
Sebagai konsistensi dan fatsun politik dalam demokrasi kita.
Ini analogi yang sangat menarik menurut saya.
Untuk menyampaikan kritik cukup berbisik.
Dengan komposisi partai politik yang begitu banyak.
Belum lagi nanti ditambah mungkin akan ada partai-partai baru.
Yang ikut dalam koalisi begitu.
Anda yakin gemuknya koalisi ini?
Tidak akan berteriak meskipun ada di dalam?
Ketika Pak Prabowo mengajak.
Koalisi atau di dalam pemerintahan.
Pak Prabowo tadi saya sebutkan.
Ketika Anda mau di dalam pemerintahan.
Maka semua hal yang kurang di rumah itu.
Nggak mungkin kita bicarakan di luar.
Baru kemudian kita berteriak.
Jadi itu hal yang simpel.
Dan itu adalah etik yang harusnya berlaku.
Nah, ini masih akan saya tanyakan juga ke Mbak Wi.
Karena analogi Anda sangat menarik sekali ya.
Bahwa koalisi yang begitu besar.
Karena kalau kita lihat pengalaman.
Ini banyak sekali partai-partai yang berada di dalam.
kita camkan bersama.
Bahwa dengan terbangunnya koalisi besar.
Itu bukan pekerjaan yang ringan.
Ini akan menjadi tentunya gitu.
Pekerjaan yang cukup berat.
Bagaimana unsur-unsur dari kekuatan politik tadi itu.
Maka akan berbisik kalau terpuaskan.
Kita tidak bisa menerjemahkan ini seperti ormas. Ya.
Karena organisasi politik itu orientasinya kepentingan dan kekuasaan.
Maka ketika dia meskipun dengan catatan tadi itu.
Visi misinya jauh berbeda.
Dengan katakan visi misi program dari katakan rival yang sudah memenangkan.
Dia rela untuk bersatu.
Seberapa besar kerelaan itu?
Biasanya 4 tahun itu luar biasa.
Ya. Tahun terakhir baru memikirkan kompetisi kontestasi lagi.
Nah, itu yang ada di Indonesia seperti itu.
Maka kita sudah pernah memiliki tadi itu.
Sudah dikatakan sebelumnya bahwa.
kompetisi kontestasi itu ternyata.
Di situ yang kritis itu luar biasa ada.
Bukan Demokrat lah yang memimpin kan.
Karena partai yang sudah berkoalisi itu.
Nah, ini yang perlu di apa? Ya.
Jika semua pihak terpuaskan.
Dan untuk masa yang akan datang.
Partai-partai yang mengusung
Tapi yang sudah ada di 01 ini
Waktu dikampanyekan itu loh. Ya, ya.
Berada di dalam pemerintahan.